Ya, bantuin ya, Pak. Bu. Bu.
Gila.
Mau banget.
Dasar masyarakat ini.
Gua percaya.
Kaya dah.
Gak.
La raiba fihi hudal lil. 8 ditambah 9?
Muttaqin. 17. Eh, berisik!
Wa yuqimuna shalah wa.
Wa mimma razaqnahum.
Banget sih, berisik amat sih. Berisik! Berisik, berisik! Berisik gua.
Apa gua ikutin kata

Saya mohon berilah.
Saya mohon sekali.
Habis ini saya jadi.
Tidak pasang-pasang lagi, ya Allah.
Tolong.

Alhamdulillah, akhirnya ibu mau kembali ke jalan.
boleh saya bantu
Aku
ya ya tentunya pak

mau bantu pencetuk pintu pindah ke rumah saya ya
Kapan jua?
Stop!
kamu mesti dibawa ke dokter ya
Gua dapat, gua dapat.
nggak usah pak
sebaiknya d aisyah dibawa ke dokter ya
Apa lagi yang ganjel nih?
Aisyah! Aisyah!

Susah dibuka. Saya nggak tahu Aisyah ke mana lagi ya, duh. Aisyah!
Eh, kamu ini udah gila.
Tadi ya.
Mau depan pintu.
Mereka masyarakat ini.
Sini, sini, sini. Sini lah.
Apa sih? Ya.
Pingsan, Bu. Pingsan? Eh?
Kamu mesti dibawa ke dokter.
Dokter ya. Takut nanti kalau
Udah apa-apa, ya. Gak usah.
Pak. Saya nggak punya uang. Bu Rukmi, Sebaiknya dia Apa?
Aisyah dibawa ke dokter ya. Tapi saya udah nggak ada uang, Pak. Saya baru habis belanja nih. Ya udah, biar

Biar dapatnya berlipat.
Lipat. Uri pasang lagi.
Aku mohon padamu ya Allah, tolong beri
Aku kemenangan. Besok aku.
Pasang token. Sekali ini.
Ya Allah, duitku sudah habis, ya Allah. Habis.

Pasang lagi, ya Allah. 2363. Aduh.
Gua menang lagi, gua menang lagi. Ah!
Eh, tunggu, tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu. Tolong, kamu bersihkan lantai dulu ya. Setelah itu kamu pel sampai bersih. Kenapa kamu bengong? Cepat kerjakan. Maaf, Bu.
Itu. Persetan dengan semua perjanjian itu. Kamu juga minjem uang suami saya, nggak ada di perjanjian itu. Heran kalau saya tahu soal itu. Asal kamu tahu ya, saya ini punya mata-mata. Sudah kerjakan. Nih ya, kalau kamu nggak mau, cepat kembalikan uang itu. Sekarang juga.
Jangan mau, Aisyah.
Sebaiknya Aisyah pulang saja.
Jangan dengerin omongan istri saya.
Pak. Tapi
Ibu nggak suka ya kalau saya minjemin uang sama Aisyah? Iya.
Bu, uang pinjaman itu artinya sama saja upah yang dibayar di muka, Bu.
Kita nggak rugi.
Akhir bulan kita juga akan bayar, ya kan?
Tapi kalau menyalahi kesepakatan kerja, itu akan merugikan Aisyah, Bu.
Ah, ini dia, aku jadi menang.
dia hugging me
Sampai jumpa.